Biarpun menyakitkan, tapi apa yang dikatakan Mas Satria itu memang benar.
Aku nggak boleh biarin diri aku bermimpi terlalu tinggi.
Dia cuma perempuan yang ditemuin Andre di pinggir jalan.
Tolong dong bersikap adil sama Lila.
Selama ini Lila selalu ada di samping Andre.
Apa nggak boleh Lila dapat perhatian Andre sedikit aja?
Bukannya tidak boleh.
Tapi kamu lihat sendiri kan bagaimana respons Andre setiap kali kamu mencoba mendekati dia.
Dia marah-marah kan, bahkan berteriak-teriak.
Nenek tidak mau.
Keadaan Andre semakin memburuk, Lila.
Tante udah kenal kamu dari sejak kamu kecil.
Tante ngerti perasaan kamu.
Semua demi kebaikan Andre, sayang.
Kalau gitu nggak ada gunanya pembicaraan ini.
Tante, saya permisi.
Tuh, lihat terakhirnya ibunya.
Dia balik ke rumahnya.
Kamu seneng gak ceritanya?
Aku udah tahu kamu mau.
Untuk sekarang, biar aku yang ambilin.
Tadi kalau nggak salah dengar,
Kayaknya kamu udah akrab banget sama Andre.
Enggak kok, Mas.
Dewi kan emang ditugasin buat nemenin Mas Andre.
Biar Mas Andrenya senang.
Beneran cuma tugas.
Soalnya saya takutnya kamu benar-benar jatuh cinta sama Andre.
Nggak mungkin atuh kalau Dewinya jatuh cinta sama Mas Andre.
Tapi ngomongnya biasa aja dong, gak usah pakai gugup.
Lagian kalau kamu jatuh cinta sama Andre, itu nggak pengaruh apa-apa bagi saya.
Kamu itu bukan Sita.
Kamu hanya orang yang dibayar sebagai Sita.
Jadi saya berharap sih kamu jangan bermimpi terlalu tinggi.
Nanti supaya kalau kamu bangun, kamu nggak sakit.
Dewi di sini cuma perempuan pengganti.
Bagus deh kalau kamu tahu.
Aku bawain minuman.
Eh, ada si Satria.
Ya, gue bawain cuma satu, Sat.
Nggak apa-apa, Andre. Biar gue ambil sendiri.
Dre, aku ke dalam dulu ya, mau istirahat.
Sita. Sita. Sita, Sita, kamu kenapa sih?
Udah, Dre, aku nggak apa-apa.
Nggak, kalau emang kamu sakit, aku ambilin obat sekarang.
Ya udah, ini sekarang minum.
lepas andre aku istirahat dulu
Aku istirahat. Ya udah, kamu minum sekarang.
Lila, kalau kamu ke sini mau nyakitin dia, aku nggak izinin.
Enggak. Kamu jangan salah sangka dulu dong, Ndre.
Aku ke sini aku pengen ngobrol sama kamu, ini penting.
Tapi cuma berdua.
Dre, mendingan kamu bicara aja berdua sama Mbak Lila.
Aku mau istirahat dulu. Nanti kalau kamu udah bicara sama Mbak Lila, baru aku temenin, ya.
Biarpun menyakitkan, tapi apa yang dikatakan Mas Satria itu memang benar.
Aku nggak boleh biarin diri aku bermimpi terlalu tinggi.
Dewi. Akang? Dewi, Dewi, Dewi. Lepasin! Lepasin, Kang, lepasin! Lepasin! Lepasin!
Atau Dewi mau laporin Akang ke polisi?
Akang tahu perbuatan Akang bejat, Wi.
Makanya Akang mau minta maaf sama Dewi.
Akang menyesal, Wi, sama tindakan itu, Wi.
Pikiran Akang jadi pendek, Wi.
Makanya Akang datang ke sini.
Mau minta kemurahan hati Dewi.
Mau apa kamu dengan foto Sita?
Aku cuma minta kamu perhatiin baik-baik.
Kamu perhatiin kedua foto ini.
Sita adalah perempuan baik-baik.
Berpakaian rapi dan.
Yang selalu modis.
Kamu bandingin.
Dengan perempuan yang ada di samping kamu sekarang.
Gak pernah pakai baju bagus.
Dia bukan Sita.
Kamu perhatiin deh.
Dia nggak akan pernah mungkin ngelepas jilbabnya.
Dia tuh anak yang soleh.
Kamu perhatiin deh.
Mereka nggak ada mirip-miripnya kan?
Waktu itu Akang kepepet.
Wi. Jadi pikiran
Justru itu, Wi. Hari itu juga Akang langsung menyesal, Wi.
Tapi Dewinya nggak ada.
Akang bingung mau cari Dewi ke mana.
Kasih Akang kesempatan, Wi.
Gimana caranya, kan?
Gimana caranya Dewi bisa percaya lagi sama Akang?
Gimana kalau Dewi dijual lagi?
Akang nggak akan berhenti bersujud, Wi.
Sebelum Dewi maafin Akang.
Tolong, Wi, kasih Akang kesempatan, Wi.
Akang benar-benar menyesal, Wi.
Akang menyesal, Wi. Tolong, Wi.
Kasih Akang kesempatan, Wi.
Dan diri.
Aja.
Bener ya, Wi?
Dan sebagai permohonan maaf Akang.
Akang udah bawa dua orang yang Dewi sayangin ke Jakarta, Wi.